Isu digitalisasi bagi pelaku UMKM ini harus kita slicing per level usahanya, per trade areanya.
Contoh usaha mikro kita fokuskan untuk onboarding aktif dulu melalui media sosial, website, atau
Katalog ya dalam hal ini sebetulnya PDF sederhana saja yang nanti desainnya sudah dibuatkan template-nya.
Tapi clickable, kliknya check out-nya tetap melalui platform media sosial lainnya. Mungkin masih
Transfer. Tapi nanti logistiknya harus kita sesuaikan. Ini kita lagi bikin banyak inisiatif.
Dengan pedagang pasar basah di pasar-pasar tradisional. Nah, itu game untuk pelaku usaha.
Mikro. Kemudian usaha kecilnya, usaha kecil itu kita ingin dorong masuk ke e-commerce lokal atau
Gitu ya. Nah, yang terakhir adalah untuk usaha menengah, baru kita ingin dorong masuk ke e-commerce.
Nasional, bahkan sampai dengan global.